Terdapat tiga hal yang disampaikan para peternak kepada Presiden Joko Widodo di Istana Negara Rabu kemarin.
Yaitu berkaitan dengan persoalan budidaya dan bibit ayam petelur.
Pakan bagi ayam petelur berupa jagung yang cenderung naik harganya dan harga dari telur yang saat ini rendah.
Dan untuk mengulasnya kita sudah terhubung dengan Guru Besar IPB dan juga pakar pertanian dari Pak Dwi Andreas Santosa.
Selamat siang, Pak Andreas.
Selamat siang, Mas. Ya.
Pak Andreas melihat banyaknya keluhan yang disampaikan oleh sejumlah peternak di daerah nih Pak.
Karena harga pakan naik seperti jagung.
Bagaimana komentar Anda melihat hal ini sampai harus ketemu dengan Pak Jokowi kemarin di istana?
Iya, memang antara pergerakan harga telur ayam dan pergerakan harga jagung ini tidak sinkron, Mas.
Jadi kalau kita lihat pergerakan harga telur ayam ini setahun ya.
Tahun ya, polanya itu biasanya di awal tahun itu tinggi.
Lalu kemudian mulai.
Menurun dan terendah nanti di bulan April.
Dan setelah itu dia akan naik kembali dan mencapai puncak tertingginya itu di bulan Juli.
Setelah di bulan Juli, kemudian Agustus, September mulai turun lagi dan terendahnya nanti di bulan Oktober.
Jadi setelah itu November, Desember naik lagi.
Nah, ini pergerakan harga telur ayam dan juga ayam pedaging sebenarnya hampir sama pergerakannya.
Sedangkan pergerakan harga jagung.
Itu akan turun, dia biasanya dipanen raya sekitar bulan Maret April.
Itu akan turun. Sehingga mengapa harga telur ayam walaupun turun tapi harga pakannya juga turun.
Nanti di bulan April kan seperti tadi saya sampaikan.
Tapi setelah itu harga jagung akan terus mengalami kenaikan.
Nah, dan nanti puncak-puncak tertingginya kenaikan ini ya sekitar bulan Agustus September itu mengalami puncak tertingginya.

Nah, dan nanti bulan Oktober.
Harapan kami, harapan kita bersama.
Nanti akan sudah dimulai.
Harapan kita di panen gadu.
Sehingga nanti harga jagung.
Bisa ditekan agak rendah.
Jadi itu sehingga memang tidak sinkron.
Antara pergerakan harga telur.
Dan harga jagung itu sendiri.
Lalu berapa komponen
Jagung, Mas, komponen jagung.
Pakan ayam petelur itu 45.
Konsentrat dan sekitar 10.
Jadi jagung ini.
Menempati porsi utama.
Di konsentratnya juga di sana ada.
Jagung juga. Jagung.
Dan juga kedelai.
Dan konsentrat kan.
Dibikin oleh pabrik pakan ternak.
Koordinasi yang dilakukan oleh Menteri Perdagangan.
Sejauh ini dan juga Menteri Pertanian.
Apakah juga cukup responsif?
Pak, terhadap adanya ketidaksinkronan?
Antara harga telur ayam.
Dan juga harga dari pakan itu sendiri?
Ditanggulangi melalui kebijakan pemerintah.
Karena kedua harga tersebut kan.
Mekanisme pasar yang berlaku.
Kecuali pemerintah memiliki.
Stok yang memadai.
Stok jagung yang memadai yang bisa.
Digelontorkan ke pasar.
Untuk menekan harga.
Tapi saat ini saya tidak melihat itu.
Potensi itu. Sehingga.
Kita yang bisa kita lakukan ya.
Menunggu apakah ada panen jagung kedua.
Yang musim gadu yang barangkali.
Di bulan Oktober nanti ada.
Dan juga berharap juga harga.
Telur ayam ini naik.
Sesuai dengan pola tahunannya.
Jadi sebenarnya tidak banyak yang bisa dilakukan oleh pemerintah.
Baik, ini kan persoalan biasa mekanisme pasar.
Tapi apakah sejauh ini responsif, Pak?
Dari pemerintah sendiri, dari Mentan.
Dan juga Menteri Perdagangan ini?
Karena pola ini terus menerus terjadi.
Saya tiap tahun juga diundang oleh media.
Terkait dengan ini kan.
Ketika harga telur ayam, daging ayam melonjak di bulan Juli.
Walaupun sudah lewat Lebaran.
Katakanlah kok masih naik terus.
Pola itu ditetapkan, ditentukan oleh apa?
Ditentukan oleh produksi DOC.
Untuk ayam petelur kan.
Lalu sedangkan yang pola jagung ini.
Petanaman jagung ya pola musimannya seperti itu.
Sehingga kalaupun pemerintah mau.
Sekarang ini saya kira tidak banyak yang bisa dilakukan pemerintah.
Yang bisa dilakukan pemerintah ke depan ya sudah barang tentu.
Bagaimana pemerintah memiliki stok jagung yang memadai.
Itu yang paling penting.
Sehingga ketika harga jagung sekarang sedang tinggi-tingginya.
Pemerintah bisa menekan harga jagung yang ada di pasar tersebut.
Dengan menggelontorkan stok.
Sementara ini kan pemerintah nggak pernah punya stok jagung kan.
Kalaupun ada kan sangat sedikit. Itu.
Baik, untuk memenuhi stok jagung ini sendiri sebagai pakan ternak,
Apakah harus diimpor?
Karena tadi pemerintah sudah menyebutkan mereka tidak akan mengimpor dari jagung itu sendiri.
Untuk memenuhi stok jagung itu seperti apa yang harus dilakukan oleh pemerintah sendiri?
Nah, kalau mengimpor sekarang diputuskan impor itu salah besar.
Karena tidak akan menjawab persoalan.
Kalau baru sekarang diputuskan oleh impor kan ya.
Harusnya kalaupun pemerintah mau, impor itu sudah dilakukan sekitar 2-3 bulan yang lalu.
Sehingga bisa menekan harga jagung sekarang.
Dan itu memang kelihatannya pola tata kelola pangan kita kan seperti itu.
Ingat saja lah kisah beras itu.
Bagaimana impor diputuskan ketika masuk panen raya.
Nah, terus gimana?
Nggak masuk akal.
Sama aja sekarang ini diputuskan impor kan impor tidak bisa langsung datang.
Jadi tidak akan menjawab apa pun.
Sehingga yang bisa dilakukan oleh pemerintah.
Bagaimana kita mengatur, mentata kelola masalah pertanian atau produk-produk pertanian ini.
Dengan lebih baik di masa depan.
Salah satunya yang bisa dilakukan itu tadi sebagaimana saya sampaikan.
Bagaimana pemerintah memiliki stok yang memadai.
Sementara ini kan Bulog kan.
Bulog ditugaskan ya hanya beras.
Jagung serta komoditas lainnya yang juga menjadi tanggung jawab Bulog ini amat sangat sedikit.
Nah, kalau Bulog bisa berperan besar, petani juga tidak dirugikan.
Karena harga jagung itu kan jatuh sekitar bulan Maret April yang lalu kan.
Bahkan di beberapa tempat pengamatan kami di jaringan tani kami, Asosiasi Bank Benih dan Teknologi Tani Indonesia,
Itu di bawah 3.000, Mas.
Bulan Maret April yang lalu.
Sekarang melonjak 6.000.
Karena apa? Memang stok nggak ada petani yang panen.
Nah, ketika harga jagung jatuh, ini sebisanya diserap oleh pemerintah.
Nah, ketika harga jagung tinggi seperti sekarang ini, kemudian bisa dilepas.
Dari total produksi jagung nasional.
Itu sudah akan sangat membantu.
Tahun per tahunnya.
Baik, terima kasih Pak Andreas. Kita harapkan pemerintah bisa menata kembali bagaimana persoalan ini.
Agar tidak kembali peternak menjerit karena harga pakan yang cenderung naik.
Terima kasih Pak Andreas, selamat siang.
Iya, selamat siang Mas. Terima kasih.